Komnas HAM meminta keterangan ajudan dan pengurus rumah Kadiv Propam nonaktif Irjen Ferdy Sambo Senin pagi.
Ajudan yang hadir adalah ajudan yang sebelumnya tidak hadir pada permintaan keterangan pertama.
Permintaan keterangan itu adalah lanjutan dari beberapa agenda pemeriksaan yang dilakukan oleh Komnas HAM.
Untuk menemukan titik terang kasus kematian Brigadir Yosua.
Selain memeriksa ajudan dan juga pengurus rumah Ferdy Sambo, Komnas HAM juga memeriksa hasil tes PCR saat kejadian berlangsung.
Pada Rabu, Komnas HAM akan meminta keterangan mengenai uji balistik untuk mengetahui karakter senjata, peluru,
Dan segala hal yang berhubungan dengan penembakan Brigadir Yosua.
Bukti tambahan terkait dengan PCR, artinya sudah ada hasilnya.
Hasil dari tes PCR yang dilakukan oleh di rumah Saguling. Gitu.
Itu terus kemudian yang lain juga soal kerangka-kerangka waktu yang dikerjakan atau dilakukan oleh orang-orang tersebut begitu.
Yang pihak-pihak yang sudah kami periksa.
Sampai detik ini proses yang dilakukan oleh Komnas HAM terkait constraint waktu semakin lama semakin padat.
Ya, tidak hanya soal angka waktu.
Tapi juga berbagai kekayaan keterangan.
Tinggal Komnas HAM-nya memang menguji berbagai keterangan itu.
Dokumen A ya kita akan uji, informasi A juga kita akan uji.
Semakin lama sudah semakin ketat.
Sementara pada hari yang sama, polisi kembali melakukan pemeriksaan lanjutan uji balistik dari beberapa selongsong peluru.
Yang ditemukan di lokasi penembakan, yakni di rumah Kadiv Propam Polri nonaktif Irjen Ferdy Sambo.
Di Duren 3, Jakarta.
Hasil uji balistik dari laboratorium forensik ini diperlukan untuk mengetahui jenis dan kaliber peluru.
Serta senjata yang digunakan, sudut tembakan, jarak tembakan, dan sebaran tembakan saat peristiwa berdarah itu terjadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.